Ketua LKPP yang juga mantan Wali Kota Semarang, Hendrar Prihadi,
Mengembalikan formulir pendaftaran calon gubernur Jawa Tengah.
Ke kantor DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah.
Hendrar Prihadi atau yang biasa disapa Hendy.
Didampingi keluarga serta kerabatnya mengembalikan formulir pendaftaran.
Bakal calon gubernur Jawa Tengah ke kantor DPD PDI Perjuangan Jawa Tengah.
Usai mengembalikan formulir pendaftaran,
Hendy menunggu arahan dari DPP PDI terkait atau PDIP.
Terkait rekomendasi dari Ketua Umum PDIP untuk calon gubernur Jawa Tengah.
Hendy mengaku siap jika nantinya mendapat rekomendasi maupun tidak.
Dari Ketua Umum PDI Perjuangan.
Selain nama Hendy, ada juga sejumlah nama lain yang mendaftar.
Calon Gubernur Jawa Tengah di DPD PDIP Jateng.
Semua saya serahkan keputusan kepada partai.
Mau dikasih rekom wakil, ya kalau emang partai seperti itu siap.
Mau dikasih rekom gubernur, kalau memang partai menilai begitu siap.
Bahkan kalaupun nantinya partai menilai ada yang lebih baik dari saya juga siap.